Baik, ini kami sudah bawa trompet masing-masing satu, artinya yang kita tunggu-tunggu akan segera tiba meski beberapa menit lagi ya.
Gimana rasanya di tahun ini sudah ada doa-doa atau sudah mulai merenung kira-kira yang tidak diulangi apa di tahun depan?
Tidak akan diulangi adalah kayaknya saya anaknya nggak menyesali apa pun ya. Wow.
Benar, benar. Tapi kalau misalnya saya adalah doa dan harapan untuk saya, teman-teman, dan juga Indonesia. Harapannya kita semua bisa menyongsong tahun yang lebih baru lagi dengan semangat yang baru tentunya.
Apalagi beberapa hari lalu kan memang sudah diputuskan bahwa PPKM tidak ada, disiplin protokol kesehatan tetap dijaga. Semoga ini menjadi kebiasaan baru bagi kita begitu ya.
Supaya kita bisa menjaga kondisi ini, Indonesia juga lebih baik lagi.
Betul, karena kalau kita berkaca pada beberapa negara lain, misalkan seperti Tiongkok.
Begitu ya, ini kan beberapa kali naik turun ketika sudah dilonggarkan, tapi ternyata kasusnya naik. Harapannya tentu itu tidak terjadi di Indonesia, teman-teman.
Betul, selain kesehatan dan juga tadi kondisi politik, kondisi ekonomi dan lain-lainnya itu saya juga terus berdoa agar pendidikan kita makin maju.
Karena bonus demografi tadi pada saat dialog sudah ditekankan, dikatakan, kemudian juga akan ada lonjakan masyarakat dunia, Reza.
Betul kan ya, karena masyarakat dunia ini sudah begitu banyak, itu artinya nanti anak-anak kita nih yang generasi selanjutnya Persaingannya akan semakin ketat. Berikutnya.
Itu artinya pendidikan Indonesia juga harus semakin maju agar bisa bersaing secara global.
Betul, mulainya dari literasi seperti kata Mas Umam dan Mbak Rista tadi bahwa yang penting jangan FOMO.
Kita pelajari dulu semuanya. Literasi itu penting.
Iya, apalagi dengan majunya dunia digital begitu ya harapannya.
Adalah kita bisa menyongsong itu dengan baik, tapi kita akan melihat waktu 10 detik lagi ternyata menuju Tahun 2023. 10 detik lagi. Ayo kita akan lihat. Ya. Oke. Gimana ya? 10. Baik. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Happy New Year. Tentu ini menjadi momen yang ditunggu begitu ya. Betul, mengawali tahun ini yang lebih baik begitu ya. Oke. Akhirnya 2022 sudah lewat, 2023 sudah datang.

Nah, ini juga menjadi yang tadi kita bahas adalah titik yang baru bagi warga Jakarta dan sekitarnya untuk merayakan tahun baru di sana.
Tepatnya di Taman Mini Indonesia Indah.
Ini sebenarnya bisa jadi simbol lembaran baru karena ini kan baru revitalisasi dan akan baru dibuka untuk umum seluruhnya pada tahun 2020.
Dan selanjutnya ini kota yang cukup dekat di hati saya adalah Kota Bandung.
Kita lihat bersama ya.
Kota Bandung bagaimana suasananya?
Ini adalah suasana di Jalan Asia Afrika.
Dan di Jalan Asia Afrika ini memang dari tahun ke tahun sebelum pandemi menjadi salah satu titik.
Jadinya jalan Asia Afrika cukup panjang dari hotel kemudian hingga.
Masjid ini ditutup dan dipenuhi oleh masyarakat Kota Bandung dan itu benar-benar ramai.
Suasananya menyenangkan dengan cuaca yang dingin ya kalau kota Bandung ya.
Plus dengan cosplayer yang agak mistis tadi ya, seperti yang digambarkan rekan kita.
Berkumpul dengan keluarga sekaligus juga menantang adrenalin begitu.
Yang menarik dari Bandung.
Tapi juga ada rekan kita nanti di beberapa, oke, kita akan lihat lagi gambar dari Taman Mini Indonesia Indah.
Ini cukup menarik.
Pencoretan dari kembang api masih terus dilakukan.
Kalau kita lihat ini antusiasme warga, semuanya kemudian mengangkat gadgetnya masing-masing.
Mengabadikan momen penting, yaitu momen yang sudah kita tunggu-tunggu selama beberapa tahun terakhir.
Akhirnya bisa terjadi lagi hari ini.
Akhirnya kita bisa melihat lagi bagaimana kemeriahan dari perayaan Tahun Baru.
Apalagi tahun ini DKI mempusatkan perayaan tahun barunya di Taman Mini Indonesia Indah.